Menyambut gelaran Piala Dunia U17.
Di mana ada 24 kesebelasan dari berbagai negara yang akan bertanding di Indonesia.
Imigrasi kelas 1 Bandara Soekarno-Hatta menambah 24 lintasan otomatis atau autogate.
Untuk mengurai antrian penumpang yang baru tiba dari luar negeri.
Dirjen Imigrasi Silmi Karim menyebut.
Nantinya akan ada total 50 autogate yang akan dioperasikan di Terminal 3.
Kedatangan Internasional Bandara Soekarno-Hatta.
Tadi kita sudah uji coba, itu di bawah 30 detik ya.
Sekitar 20 detik itu sudah bisa melintas dengan alat yang baru ini.
Dan menggunakan face recognition.
Ini harapannya adalah juga security-nya juga lebih baik.
Dibandingkan ketika menggunakan sidik jari itu memakan waktu lebih lama.
Rencananya akhir bulan Oktober ini para pemain dari negara peserta Piala Dunia U17.
Akan mulai berdatangan ke Indonesia.
Untuk berlaga di ajang Piala Dunia U17 nanti.